Musisi sekaligus politikus Ahmad Dhani Prasetyo mendatangi Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Ahmad Dhani datang memenuhi panggilan penyidik terkait laporan persekusi yang dialaminya.
Bulan Agustus lalu saat ia hendak menghadiri acara deklarasi tagar 2019 ganti presiden.
Ahmad Dhani Prasetyo datang ke Polrestabes Surabaya sekitar pukul 2 siang bersama pengacara dan rekannya.
Ia datang untuk memenuhi panggilan penyidik Unit Reskrim Polrestabes Surabaya, Jawa Timur terkait laporannya.
Kasus ini sebelumnya dilaporkan Ahmad Dhani ke Barreskrim Mabes Polri.
Namun karena lokasi kejadiannya di Surabaya, kasus ini dilimpahkan ke Polrestabes Surabaya. Signifikan.
Jadi Pak Kapolri sendiri menyerukan kepada jajarannya untuk segera menindak tindakan persekusi.
Dan menurut Pak Jokowi, presiden kita, bahwa kalau kita membiarkan persekusi, kita seperti kembali ke zaman barbar.
Itu berdasarkan dua statement itulah.
Kita ingin melaporkan persekusi supaya ada tindakan terhadap persekusi supaya tidak terjadi lagi di daerah lain.
Bahwa Polrestabes Surabaya dalam hal ini hanya menerima untuk pelimpahan ya.
Pelimpahan dan kita sudah terima.
Selanjutnya Mas Ahmad Dhani tadi sudah datang dan hari ini langsung juga dilakukan pemeriksaan.